Pemerintah kembali membuka pintu masuk internasional di Bali dengan menerapkan karantina bubble.
Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan menyebut upaya ini dilakukan untuk menggencarkan kembali perekonomian Bali yang terdampak COVID-19.
Bagaimana kemudian skema penerapan karantina bubble? Mengapa pemerintah memaksakan penerapan skema ini di tengah terjadinya lonjakan kasus COVID-19 di tanah air?
Kita akan membahasnya bersama Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas COVID-19 Heri Trianto dan Epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo.
Selamat malam Mas Heri, Pak Windu.
Selamat malam, Mbak Elvira.
Terima kasih waktunya malam hari ini.
Selamat malam, Pak Heri.
Oke, saya ke Mas Heri terlebih dahulu sebelum kita berbicara mengenai skema yang dijalankan pemerintah karantina dengan skema bubble ini.
Mari berbicara mengenai penambahan kasus untuk hari ini sendiri, Mas Heri.
Kami mencatat kasus positif mencapai 32.000 kasus dan positivity rate terus naik.
Gambarannya seperti apa pertambahan kasus hari ini?
Iya, kasus ini mencapai 32.
Ribu lebih ya, di mana 13.000 di antaranya berasal dari DKI Jakarta.
Dan memang kontributor kasus terbesar tetap di tiga provinsi, Banten dan Jawa Barat.
Eskalasi kenaikan terjadi tentu saja di provinsi sekitarnya seperti Jawa Tengah, kemudian Jawa Timur dan Bali tentu saja.
Makanya Presiden kemarin meminta ada 6 provinsi ini menjadi perhatian utama pemerintah.
Untuk melokalisir kasus sedemikian rupa.
Tentu saja kita akan bertanya kenapa kasus ini naik cukup signifikan.
Ya, seperti diperkirakan memang populasi dari varian Omikron ini semakin meningkat.
Dan kita sudah tahu semua karakternya, penularannya jauh lebih cepat daripada Delta ya atau varian-varian sebelumnya.
Sehingga kenyataan ini yang sekarang kita hadapi.
Jadi bagaimana kemudian kita fokus.
Bagaimana menahan laju penularan ini atau segera mencapai puncak seperti yang diperkirakan.
Untuk secara perlahan kita recovery ke angka penularan harian yang bisa kita kendalikan.
Baik, ketika Delta Juli 2021 puncak, mohon koreksi jika saya salah, mencapai sekitar 53-54 ribu kasus.
Untuk varian ini sendiri pemerintah memastikan kemungkinan 100 hingga 150 ribu kasus.
Mengingat hari ini saja sudah 32 ribu kasus.
Apakah puncak diprediksi bisa lebih awal, tidak di akhir Februari, mungkin di pertengahan?
Ya, kita akan lihat laju penularan harian sekarang ya, kenaikan berapa persennya gitu.
Karena memang ini yang sedang diamati benar-benar agar kemudian ini bisa kita tekan.
Apakah kemudian akan lebih cepat, tentu kita tidak bisa menjawabnya dengan pasti.
Nanti akan kita lihat sampai di titik mana penularan puncak itu.
Di varian Delta waktu itu 55 ribuan ya kasus puncaknya dengan kasus aktif mencapai 500 ribu ketika itu.
Jadi kalau kasus ini diperkirakan misalnya Menteri Kesehatan memperkirakan 3 hingga 5 kali lipat.
Tentu saja kita harus bersiap siap jauh lebih awal dan kemudian menyesuaikan diri untuk menghadapi situasi seperti ini.
Dengan mencegah masing-masing dari diri.
Kita tertular COVID-19.
Bali sendiri hari ini menempati posisi keempat penambahan jumlah kasus positif.
Kasus, 2 orang meninggal dunia, secara keseluruhan 42 ya tercatat ya Mas Heri ya hari ini ya.
Untuk pasien yang meninggal dunia.
Bukan angka yang kita harapkan begitu, tapi kenyataannya saat ini jumlah pasien meninggal dunia terus bertambah.
Mengapa kemudian di tengah adanya lonjakan kasus positif ini,
Ada skema baru yang ditawarkan pemerintah, membuka pintu internasional kedatangan bagi WNA di Bali.
Ya, pintu kedatangan internasional itu sebenarnya sudah dibuka di Bali pada tanggal 14 Oktober ya, 2021 waktu itu.
Persiapan yang dilakukan oleh Bali yang 58% pendapatan domestik brutonya ya, PDRB-nya itu.
Dari pariwisata tentu sepanjang pandemi ini sangat terkoreksi dalam.
Dan kita tidak bisa semata-mata bicara boleh atau tidak boleh.
Tetapi kita sekarang memikirkan adalah bagaimana kita membuka atau menghidupkan kembali perekonomian Bali.
Di tengah pandemi ini tentu saja dengan protokol protokol kesehatan yang memungkinkan.
Rasanya travel bubble ini adalah best practice.
Sekarang yang terjadi di sejumlah negara tentu saja dengan persyaratan-persyaratan.
Tapi yang kalau dalam kasus di Bali ini harus dilihat bahwa sebenarnya paket yang coba di gimmick ya oleh Kementerian Pariwisata itu ya.
Paket karantina, tetapi karantina dalam skema bubble.
Di mana ketika dia sudah berada di satu kawasan, mereka satu kawasan atau satu hotel.
Ya, mereka sampai 5 hari.
Bisa tetap di sana, tapi tidak semata mata hanya di ruangan atau di kamar.
Mereka bisa beraktivitas di situ sampai kemudian 5 hari sebenarnya mereka melakukan tes lagi.
Bahwa mereka tidak sedang membawa virus sebelum mereka diperkenankan untuk melanjutkan perjalanan.
Atau melanjutkan keperluan dia datang ke Bali misalnya kan dalam hal ini untuk berwisata.
Saya tertarik Mas Heri menggunakan kata gimmick begitu.
Cek ombak atau bagaimana?
Enggak, sebenarnya tidak cek ombak karena waktu kita buka pun tanggal 14 Oktober.
Itu tidak ada satupun pesawat yang mendarat di Bali ya, internasional.
Yang kemudian dengan tujuan pariwisata.
Tadi kan Pak Luhut mengatakan bahwa ini dibuka oleh pelaku perjalanan internasional non PMI.
Jadi mereka bisa ada di sana.
Mengikuti travel bubble selama 5 hari.
Kemudian sebenarnya itu adalah bahasa lainnya, nanti Prof. Windu bisa menceritakan juga.
Bahwa itu sebenarnya juga karantina, tapi dalam skema bubble, kira-kira seperti itu.
Kita tanya langsung ya ke Pak Windu. Pak Windu, bagaimana epidemiolog melihat gimmick yang dilakukan oleh pemerintah?
Membuka pintu Bali penerbangan langsung internasional?
Ya, jadi kan sekarang kan.
Kita tahu ya bahwa di semua, ya hampir di semua negara di dunia sudah terjadi transmisi lokal ya dari Omikron.
Ya, jadi artinya seluruh dunia.
Bahkan dunia sekarang juga sudah mencapai puncaknya.
Ya kan, dari tanggal 24 Januari kemarin.
Itu mencapai puncak dunia, ya sekarang turun.
Indonesia sedang naik ya. Tetapi.
Jadi artinya gini.
Kalau di semua negara ini sudah terjadi penularan yang sangat luas ya dari sebuah penyakit.
Jadi artinya tingkat risikonya sama sebetulnya di semua negara.
Sebenarnya tidak ada gunanya lagi sebetulnya kita membatasi.
Masuknya orang dari
Luar menuju ke dalam.
Demikian pula peran kita ketika menuju keluar gitu.
Yang penting adalah.
Nah, gitu, ya kan?
Jadi harus negatif.
Dan jangan sampai mereka.
Kemudian membawa virus itu.
Menulari orang penduduk kita.
Itu yang penting. Ya, jadi.
Jadi bagaimana caranya? Selalu karantina.
Meskipun dia ketika masuk sudah, kan ketika masuk kan selalu.
Pertama dia harus mempunyai status vaksinasi dua dosis ya.
Sebenarnya dua dosis itu yang terbaik ya, meskipun ada yang apa namanya, artinya ada.
Ada aturan yang membolehkan yang belum lengkap ya, tetapi karantinanya lebih panjang ya.
7 hari sekarang kalau yang belum lengkap, tetapi kalau lengkap.

kalau lengkap cukup lima hari
Yang penting adalah ketika dia masuk.
Dia negatif dalam entry testnya.
Kemudian kita tahu bahwa.
Virus itu mempunyai masa onset ya.
Masa onset itu masa ketika dia sudah tertular.
Ya, sudah membawa virus, tapi belum terdeteksi.
Nah, itu perkiraannya adalah antara 3-4 hari untuk Omikron.
Sehingga dia harus dikarantina ya selama minimal.

sehingga dia harus dikarantina ya selama tiga empat hari untuk omikron

Itu artinya apa?
Artinya bahwa betul-betul orang yang masuk ke Indonesia.
Itu tidak boleh sebelum dinyatakan betul-betul dia negatif.
Ya, sudah melewati masa karantina.
Dan nanti ketika di masa karantina kan.
Satu hari menjelang masa berakhirnya karantina.
Kan harus melakukan exit test.
Kalau dia negatif baru boleh.
Dia berada di luar.
Nah, cuma sekarang karantina kita ya.
Untuk para wisatawan ini kan.
Tentu ketika karantina kan juga perlu apa ya?
Dia nyaman lah ya.
Jadi kalau karantina di kamar kan.
Bukannya dia senang malah stres gitu ya kan.
Punya strategi ya.
Karantinanya adalah karantina bubble.
Yang penting adalah bubble itu tidak boleh bocor.
Ya, jadi artinya betul-betul tidak boleh ada kontak.
Selama masa karantina itu antara para PPLN ini.
Dengan penduduk kita, ya kan?
Orang yang di luar bubble itu tidak boleh saling kontak.
Dan itu menjadi aman gitu ya.
Jadi ketika dia sudah menyelesaikan masa karantina bubble-nya,
Baru dia boleh bepergian ke mana saja.
Ya, karena sama seperti siapa pun yang sudah menjalani karantina ya.
Dia sudah bebas.
Jadi yang penting adalah aman gitu ya.
Aman, meskipun nggak apa-apa.
Kita ini di dunia, kita mau ke mana saja.
Ini kan gini ya, virus itu kan sebetulnya tidak membedakan.
Apakah itu orang asing atau orang kita ya.
Kan sama saja orang Kalimantan misalnya datang ke Jawa.
Ya kan? Kan sama saja dengan orang karena kondisi apa namanya.
Status risikonya kan sama sekarang ya di semua tempat itu.
Jadi orang Kalimantan mau ke Jawa atau mau ke Bali.
Atau orang Malaysia mau ke Bali, sama saja.
Virus itu tidak membedakan ya, apakah itu orang Kalimantan.
Apakah orang Malaysia, apakah orang Kanada misalnya.
Jadi yang penting adalah asal ketika dia masuk, ya.
Dia dalam keadaan sudah.
Negatif. Ya, dan itu terus harus dimonitor.
Termasuk kita sudah punya alat namanya Peduli Lindungi ya.
Dan itu yang harus digunakan terus sebagai senjata kita.
Untuk memonitor siapa pun orang yang bergerak ya.
Dia apakah masuk ke area publik ya atau ke transportasi publik ya.
Itu harus betul betul bisa dipindai.
Atau bisa dilacak oleh alat kita yang namanya Peduli Lindungi.
Ya, jadi itu yang penting. Nah.
Artinya 5 hari ini memang sudah waktu yang tepat.
Skema bubble ini memang sudah sesuatu yang selayaknya memang dijalankan.
Meskipun saat ini kita tahu pertambahan jumlah kasus cukup naik signifikan.
Artinya tidak perlu ada sekat-sekat lagi.
Pintu masuk ke Indonesia?
Karena semua negara saat ini ya.
Semua negara di dunia semua ini.
Sudah mempunyai status epidemiologi dari apa namanya.
COVID ini yang sama gitu.
Kurang lebih sama, gitu ya.
Kecuali kalau masih ada perbedaan status apa namanya.
Perbedaan tingkat risiko ya.
Misalnya Indonesia apa namanya misalnya saat ini katakanlah.
Indonesia ini dalam keadaan yang sangat rendah.
Seperti pada bulan Oktober November kemarin ya.
Kemudian negara lain lebih tinggi.
Tentu kita akan menyeleksi.
Siapa yang boleh masuk ke Indonesia?
Adalah yang levelnya sama dengan kita.
Yang sama-sama rendah.
Tapi kalau kita sudah sama-sama tinggi,
Sama seperti di dunia ini sudah.
Nyaris semua negara itu level risikonya sudah sama gitu.
Jadi yang penting adalah mobilitas itu tetap bisa cair.
Tetapi tetap bahwa orang yang masuk keluar masuk itu adalah orang yang aman.
Jadi tentu tidak boleh orang yang jelas sedang positif.
Apalagi dia belum terlindung oleh vaksinasi.
Kemudian masuk gitu.
Jadi yang penting adalah ketika di semua daerah.
Di semua wilayah itu sudah mempunyai status epidemiologi yang tingkat risikonya sama. Sebenarnya nggak ada anunya lagi gitu loh ya. Jadi antar daerah itu sudah bisa saling apa namanya bergerak gitu ya. Tetapi kalau ada perbedaan tingkat risiko, nah itu tentu apa namanya kita harus menjaga jangan sampai gampangnya itu daerah merah ya akan memerahi daerah yang masih hijau. Nah, dan sekarang ini semua ini sudah merah gitu ya, merah dan kuning. Jadi tidak ada negara di dunia ini yang statusnya hijau. Ya, Australia aja ketika masuk sana malah mereka tidak ada karantina, ya. Tetapi tetap mereka diminta setiap warga yang masuk ya diminta untuk melakukan karantina mandiri, ya. Meskipun tidak ada karantina terpusat seperti kita. Kalau kita ini masih lebih ketat loh dari negara-negara lain ya. Negara itu sudah bebas masuk, tidak ada karantina dan sebagainya. Kenapa? Karena status risikonya sudah sama gitu antar daerah itu, antar negara gitu. Oke, baik. Tadi Pak Windu mengatakan bagaimana menjaga mobilitas tetap cair, tapi memastikan orang yang keluar masuk.
Masuk itu tetap aman. Artinya kan pengawasannya yang kemudian harus dimaksimalkan. Kita akan bahas ini usai jeda, bagaimana pengawasan di lapangan bisa dilakukan dengan maksimal. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Terima kasih Anda masih bersama kami. Kita lanjutkan diskusi malam hari ini. Saya ke Mas Heri sekarang, pengawasan itu yang kemudian

Kawasan yang sangat terbatas. Tadi dijelaskan juga pada paket sebelumnya, tetapi sebagian adalah hotel-hotel di Nusa Dua ya, di Nusa Dua yang kemudian sudah menyatakan dan mereka punya kapasitas untuk melakukan itu karena umumnya mereka selain hotel ya, mereka berada di sebuah kawasan.

akan memerahi daerah yang masih hijau
Yang positif. Jadi ini benar-benar diantisipasi dalam satu kawasan yang kemudian akan segera diuji cobakan dan mudah-mudahan ini menjadi pengungkit lain lah ya buat perekonomian di Bali tanpa kemudian kita mengabaikan protokol kesehatan yang seharusnya.
Termasuk juga 6 kapal live on board, Mas Heri. Iya, itu ada beberapa rencana ya. Saya harus cek lagi detailnya. Tetapi kalau di Satgas itu lebih pada menyiapkan bagaimana prosedur ataupun regulasi yang bisa diterapkan di sana sehingga.
Menjalankan prokes tadi disampaikan Pak Windu melalui karantina itu tetap sebenarnya substansinya tetap dilakukan, tetapi karena memang sebenarnya sebagian orang yang datang itu kan juga tidak positif gitu loh. Jadi kalau di peserta, kalau kita ngambil contoh karantina di Soekarno-Hatta ya, dari ribuan orang yang datang atau puluhan ribu yang datang dalam satu periode tahun ini misalnya, itu hanya 2% yang positif. Lebihnya itu adalah mereka yang negatif. Jadi
ya australia saja ketika masuk sana malah mereka tidak ada karantina ya
Kemudian memainkan celah-celah begitu ya dari sisi karantina ini, bagaimana memastikan bahwa pengawasan ini juga dilakukan dengan maksimal? Iya, mengenai joki karantina atau isu-isu lain.
Negatif dalam proses karantina selama ini, rasanya perbaikan-perbaikan itu sudah terus dilakukan sejak karantina pertama dibuka pada akhir 2020 gitu. Memang kemudian ada suara-suara yang tidak mengenakkan gitu ya, informasi yang diterima bahkan sampai ke presiden gitu yang.
Kemudian meminta Kapolri untuk melakukan pengusutan secara tuntas. Karena memang secara substansi jika itu memang ditemukan itu terjadi pelanggaran terhadap undang-undang karantina yang
Memiliki konsekuensi hukum tertentu ya, yang kemudian harus kita tegakkan pada titiknya nanti. Oke, saya ke Pak Windu. Pak Windu, kita tahu secara regulasi sudah disiapkan, tapi kemudian ada pihak yang tetap saja bermain gitu, ada celah-celah tersendiri mengenai masalah karantina ini. Bagaimana Anda melihat regulasi ini? Apakah memang harus ada revisi, perubahan, penyesuaian, seperti apa, Pak Windu? Ya, yang penting kan begini ya. Sebuah regulasi kan tentu harus ada dibarengi dengan law enforcement kan ya. Jadi artinya tentu harus ada tindakan tegas. Karena kita tahu ya.
Kita ini kan masih di dalam status darurat kesehatan masyarakat ya, yang dipayungi oleh beberapa.

tapi memastikan orang yang keluar masuk itu tetap aman
artinya kan pengawasannya yang kemudian harus dimaksimalkan

Paling penting ya supaya kita terhindar dari rawat inap dengan gejala berat ya, dan juga jangan sampai kita mengalami fatalitas itu ya, jangan sampai fatal. Makanya lindungi mereka yang berisiko tinggi ya. Saya kira begitu, Mbak. Oke, baik. Terima kasih Epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo dan juga Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas COVID-19.
Terima kasih Mas Heri dan Pak Windu pencerahannya malam hari ini. Salam sehat selalu, selamat malam.